Nah, kita lihat tadi ya, perjalanannya cukup panjang dimulai dari dini hari, tadi mulai dari sholat subuh berjamaah, lalu datang ke masing-masing DPP begitu ya.
Anda melihatnya seperti apa? Apakah memang ada makna khusus dari rangkaian hari ini? Atau dari jam datangnya mungkin jam 8 begitu?
Oh iya, kalau saya malah hafal tuh 5.45 sampai 6.15 itu di PKS, kemudian 6.15 sampai 7.15 di PKB, kemudian 7.15 sampai 7.45 di Nasdem, bergerak sampai pendaftaran di KPU itu.
Dua kata kunci buat mereka adalah religius dan perubahan.
Religius itu maksudnya dimulai dari sholat subuh berjamaah di antara keluarga masing-masing, ditambah dengan religius dalam konteks keluarga, sungkeman kepada kedua ibunda.
Bahkan ada masing-masing punya pesan, salah satu yang gampang diingat itu pesan dari Ibunda Caimin yang mengatakan itu seperti telur ya, direbus, itu nanti hasilnya pemilu itu cuma dua.
Belahan yang satu kalau menang syukur, kalau kalah sabar.
Jadi benar-benar kemudian kedua ibunda ini memberikan pesan tetaplah berjuang, terutama pertama buat agama, buat kebenaran, buat NKRI, dan kemudian buat seluruh rakyat Indonesia.
Jadi itu pesan-pesan yang saya kategorikan religius.
Nah, tentu kita kemudian harus mendengar pesan pesan yang disampaikan di masing masing partai.
Mulai dari PKS, kemudian ke PKB dan di Nasdem.
Nah, paling tidak yang bagi saya menarik itu di Nasdem.
Di mana Capres Anies Baswedan menyatakan kurang lebih seperti ini.
Bagi Anda yang pesimis, hari ini itu sudah ada jawaban bahwa kami itu mendaftar.
Jadi ini kan menarik.
Selama ini kan ada kalimat-kalimat penjegalan.
Ini nggak bakalan sampai ke
Sana, ada pemeriksaan ini itu dan sebagainya.
Tapi dia mengatakan kurang lebih bagi Anda yang pesimis, Anda kalah nih.
Kami yang optimis akan terus maju.
Nah, sementara Pak Surya Paloh seperti biasa berpidato dengan sangat meyakinkan.
Untuk menekankan bahwa ini adalah komitmen.
Dan lebih penting daripada itu juga sama.
Walaupun di sana sini diwarnai dengan sinisme.
Jadi ada pesimis dan sinisme sambil mengatakan hal-hal.
Kata kuncinya adalah pendekatan religius dan perubahan.
Nah, yang religius ini ditambahkan lagi.
Sebetulnya Pak Surya Paloh juga menambahkan kata pluralisme.
Untuk menunjukkan bahwa perubahan ini gak ada hubungannya dengan persoalan agama.
Jadi mereka masing-masing religius karena kebetulan dari sebagai umat muslim gitu ya.
Tapi pada waktu pembacaan doa hadir semua pimpinan-pimpinan agama gitu.
Jadi itulah kumpulan.
Lalu ada perjalanan panjang menuju ke KPU.
Yang menarik itu adalah sudah ditunggu di perjalanan itu di Taman Suropati sampai ke KPU ya.
Kemudian naik dengan jeep terbuka.
Itu. Nah, itu dia.
Ada makna khusus gak sih?
Apakah memang sudah bisa menerima masukan dari banyak pihak?
Atau seperti apa nih makna bak terbuka itu?
Oh, bak terbuka saya rasa dipakai di mana-mana.
Tapi yang kalau yang satu lagi kan nggak terbuka-terbuka banget.
Terbuka ke samping.
Jadi ini terbuka ke atas dan ke bawah.
Yang menyetir itu adalah Ahmad Saroni ya.
Ini yang terkenal juga dengan jalur balap nih.
Kalau ditanya apa salah satu yang berhasil dia lakukan?
Jadi artinya ini menunjukkan bahwa mereka akan melaju kencang.
Walaupun kemudian ada yang coba-coba mengecek itu sudah bayar pajak apa belum ya.
Itu soal lain lagi.
Artinya harus cermat dalam hal itu.
Nanti diverifikasi saja.
Tapi suasana ini sangat bagus ya.
Lalu dari sini menurut saya apa yang ingin disampaikan dalam perjalanan itu.
Kalau Anda tanya apa tiga kata kunci?
Tiga kata kunci itu adalah, pelan-pelan nih.
Satu perubahan, dua perubahan, tiga perubahan.
Jadi Anda lihat ya, pada hari ini.
Saya pernah mengatakan di sini ya dengan Putri juga, dengan beberapa teman lain dulu, Reza.
Bahwa sebelum pendaftaran mereka akan menahan nahan diri untuk tidak menggunakan kata perubahan.
Anda tahu.
Kami akan tetap bersama dengan Bapak Joko Widodo.
Di dalam koalisi.
Sekali pendaftaran mulai bertebaran kata-kata perubahan ya.
Dan ini kebetulan cukup jago ini yang mengemasnya.
Sehingga mereka cuma cukup mengatakan perubahan.
Yang di bawah jawab amin gitu ya.
Jadi ini menarik nih.
Nanti gimmick-gimmick yang akan mereka pasang itu di mana pun kalau sudah muncul perubahan.
Boleh amin, boleh amin.
Jadi ini singkat perubahan.
Amin, perubahan amin.
Makanya saya sebutkan tiga kata tadi adalah kata perubahan.
perubahan perubahan perubahan
Perubahan, perubahan, perubahan.
Nah, dan jangan lupa nanti ini akan lebih kencang lagi setelah ditetapkan pada tanggal 13.
Pengambilan nomor urut tanggal 14 November.
Itu di seluruh kampanye akan kata perubahan.
disambut dengan amin
Bahkan tadi giliran pidatonya Caimin pada sesudah Anies.
Tentu harus dibahas sendiri.
Anies, Cak Imin itu sudah mulai dengan perubahan, perubahan, perubahan, perubahan, perubahan.
Jadi pembukaan yang menarik dari seorang Cak Imin.
Jadi nggak ada lagi tuh dalam tanda petik malu-malunya ya.
Dalam tanda petik itu katakanlah tidak ingin langsung.
Sekarang sudah mulai langsung.
Nanti pada waktu masa kampanye itu sudah akan disebutkan apa perbedaan antara yang sekarang dengan perubahan.
Itu akan keluar lebih banyak.
Anies Baswedan dalam pidatonya.
Sesudah mendaftar, menurut saya sangat menarik.
Terutama pada dua kata.
Yaitu yang pertama.
Tapi Prof Ege, sebelum kita lanjut ke sana, kita bahas satu persatu.
Tadi Anda katakan bagaimana perjalanan menuju ke KPU.
Tapi yang cukup menarik adalah lewat Jalan Teuku Umar.
Saya nggak.
Nggak memperhatikan itu ya.
Karena saya mungkin tidak seluruhnya saya perhatikan.
Tapi nggak apa-apa juga lewat Jalan Teuku Umar.
Kebetulan dari Gondang Dia kan lewat Teuku Umar.
Betul, dari Nasdem Tower.
nah saya mau
Saya mau sambung ke situ.
Karena beberapa pesannya Anies dalam pidatonya itu.
Itu menyinggung soal itu.
Tapi bagian yang pertama dia ingin mengatakan bahwa kapal sudah berlayar sekarang.
Jadi Anda yang mau ikut segera.
Ini akan segera berlayar ya.
Jadi dua nih.
Ada jeep di darat, di laut pakai kapal.
gitu kurang lebih begitu ya
Nah, selengkapnya kita punya nih.
Gimana pidatonya dari Pak Anies Baswedan?
Kita lihat dulu di sini.
Di sini.
Mereka-mereka yang pesimis dan menduga kami Mereka yang mengatakan bahwa kapal
mereka yang mengatakan bahwa kapal ini tidak akan berlayar

Mereka kami sampaikan mohon maaf, kami.
Telah mengecewakan. Tuh.
kami telah mengecewakan
Maaf bagi mereka yang pesimis.
Kapal kami bisa berlayar.
Apa saja makna yang Anda tangkap dari
Luar biasa.
Makna yang luar biasa.
Karena kan perjalanan mereka selama ini tidak gampang ya.
Mula-mula ada koalisi perubahan pada awalnya.
Kemudian itu pisah ranjang atau pisah mimpi.
Kemudian datanglah Caimin yang langsung mungkin di sana juga merasa tergantung-gantung.
Kok belum jadi nih?
Sementara ada partai partai lain masuk.
Lalu ada kabar lagi bahwa MK akan memutuskan ya.
Daripada tergantung-gantung.
Di situ mending langsung lah gitu ya.
Ngambil keputusan belum?
Ya, PKS yang nunggu setelah rapat Dewan Suronya langsung gabung. Gitu.
Jadi perjalanan mereka tidak mudah.
Caimin juga antara lain ada isu bahwa ini nggak bakalan mungkin.
Akan diperiksa dan dipanggil dan lain-lain.
Usaha pencegahan dan segala macam.
Banyak sekali narasinya.
Ya kan tidak sedikit orang yang pesimis juga kan.
Bahkan sampai detik-detik terakhir masih orang mengatakan dua poros nih.
Kalau dua poros ada salah satu yang keluar berarti ya.
Tapi bahasanya kan indah.
Sama juga bahasa yang indah dengan hati teriris tapi tersenyum itu sama sebetulnya. Kalau.
Artinya kan optimis kan?
Sama dengan ini.
Buat Anda yang pesimis, nah, mohon maaf mengecewakan Anda sambil mengatakan kami nggak kandas.
Kami memang berlayar ya.
Dan saya nggak tahu kita akan memutarkan yang di depan KPU atau.
Yang di depan KPU itu antara lain tadi ya.
Dia mulai dengan mengatakan bahwa ini segera akan jalan.
Yang mau ikut segera.
Tapi salah satu yang ingin diperbaiki itu agak penting.
Jadi perubahan itu antara lain memperbaiki hal-hal yang kurang waras dalam bernegara kita.
Karena yang ingin diperbaiki adalah kewarasan bernegara.
Jadi menurut dia ada hal-hal yang agak kurang, dalam tanda petik agak kurang waras selama ini.
Nah, ini akan diperbaiki.
Dan selalu mereka menekankan bahwa ini bukan persoalan Anies Baswedan.
Bukan hanya persoalan Cak Imin.
Tapi adalah bagaimana sesuai dengan keinginan.
Bersama itu untuk mencapai tujuan-tujuan perubahan yang segera bisa dicapai.
Tidak lama lagi.
Tapi Prof Ege, yang cukup menarik adalah dari pakaian yang mereka gunakan ya.
Keduanya sama-sama menggunakan peci atau kopiah hitam.
Kemeja putih dan juga celana hitam.
Kalau kata Caimin, saya boleh mengutip sedikit.
Dia bilang ini menandakan semangat kerjanya.
Komentar Anda gimana?
Oh iya, betul.
Ini kan sejak dari zaman Pak Jokowi sebetulnya.
Warna baju ini adalah warna kerja ya.
Jadi putih, hitam, nggak pakai sabuk.
Lagi kan itu ya. Jadi itu memang semangat kerja.
Barangkali ini pengimbang, Reza.
Jadi walaupun kami ini menggelorakan semangat perubahan, perubahan, perubahan.
Tapi yang nggak bisa-bisa amat lah gitu.
Ada juga bagian dari kerja kerja kerja yang dilakukan akan terus dilakukan ke depan.
Jadi ada simbol tetap bersamalah gitu ya.
Tetap bersama walaupun ada perbedaan.
Mulai dari ini ya pendaftaran ini.
Apalagi setelah penentuan nomor.
Urut nanti tanggal 14 ini kencang.
Nanti pasti akan ada diskusi soal IKN dan lain-lain sebagainya.
Itu pasti akan lebih seru.
Tapi nanti kita juga akan lebih bahas mengenai pasangan Ganjar dan juga Mahfud.
Setelah jeda, jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di CNN Indonesia.